Kemenperin terus fokus mengurai berbagai kendala penyaluran minyak goreng curah.
Bersubsidi program pemerintah mulai dari produsen hingga distributor.
Pengawasan terus dilakukan agar penyaluran minyak goreng curah bersubsidi tepat sasaran.
Melalui sidak yang rutin dilakukan, Kemenperin bersama Polri berupaya mengurai
Permasalahan dalam proses bisnis minyak goreng yang mungkin muncul.
Mulai dari tingkat produsen, distributor, hingga ke pengecer.
Sidak kali ini menyasar PT Jujur Sentosa di Batu Ceper, Tangerang, Banten.
Sidak ke perusahaan yang memiliki izin usaha repacking atau pengemasan ulang minyak goreng ini.
Dilakukan untuk mengetahui apakah terdapat pelanggaran terkait larangan repacking minyak goreng curah bersubsidi.
Kesempatan ini menunjukkan bahwa kegiatan pengawasan kita.
Dan pengamanan dalam rangka distribusi minyak goreng curah bersubsidi ini kita laksanakan.
Oleh karena itu.
Kita menghimbau kepada para pelaku usaha khususnya yang bergerak di bidang repacking.
Agar betul-betul mengantisipasi bahwa dalam produksinya itu tidak menggunakan minyak goreng curah bersubsidi.
Karena kita setiap saat akan bisa melakukan inspeksi atau secara mendadak atau sidak.
Seperti yang saat ini dilakukan di PT Jujur Sentosa.

Hasil sidak menunjukkan tidak ada pelanggaran terkait penyaluran minyak goreng curah bersubsidi di perusahaan ini.
Sebelumnya, tim sidak beberapa kali menemukan pelanggaran terkait distribusi minyak goreng curah bersubsidi.
Yang menyimpang pertama yang kita temukan.
Yang ada di kasus Pasar Cipete, mereka menjual dari lebih tinggi dari HET.
Kemudian kami menemukan juga ada monopoli distribusi.
Untuk membentuk harga.
Jadi karena untuk satu wilayah itu adalah hanya satu orang atau satu keluarga yang pegang distribusi.
Mereka dengan mudah untuk menjualnya dengan harga yang lebih tinggi dari HET.
Peraturan Menteri Perindustrian Nomor 8 Tahun 2022 mewajibkan produsen untuk mencantumkan seluruh distributornya.
Peraturan tersebut juga mengatur sanksi bagi pelaku usaha produsen minyak goreng sawit.
Yang tidak menindaklanjuti peringatan berupa teguran tertulis, denda, hingga pembekuan izin usaha. Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Tangerang, Banten.